Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kali ini bersama dengan saya Reinhard Sirait.
Majelis Ulama Indonesia tegaskan tidak mengenal zona merah, kuning, dan hijau.
Dalam menetapkan boleh tidaknya sholat Id di suatu kawasan.
Sesuai fatwa MUI, sholat Idul Fitri boleh digelar di musola.
Atau masjid atau di tanah lapang di masa pandemi selama kawasan itu.
Dinyatakan terkendali atau bebas COVID-19 oleh pemerintah setempat.
Kalau di situ pemegang otoritasnya mengatakan terkendali.
Maka salat Idul Fitri bisa digelar.
Tapi kalau di kawasan itu tidak terkendali, maka tidak boleh.
Itu sudah zona merah.
Jadi diksi dalam fatwa kami itu tidak ada merah, kuning, hijau.
Yang ada adalah terkendali dan tidak terkendali.
Siapa pemutus terkendali dan tidak terkendali?
Adalah pemerintah yang ada di situ.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur telah mengeluarkan keputusan.
Yang memperbolehkan pelaksanaan sholat Idul Fitri di Masjid Al-Akbar Surabaya.
Namun tidak semua kalangan setuju.
Perkembangan COVID-19 tertanggal 16 Mei menyebutkan bahwa
Pasien terkonfirmasi corona di Kota Pahlawan mencapai 1.035 orang.
Ini menjadikan seluruh wilayah Jawa Timur menjadi zona merah.
Dan Surabaya, di laman info COVID milik Pemprov Jatim, warnanya pun sudah merah tua.
Beredarnya surat dari Pemprov yang mengizinkan sholat Id menjadi polemik tersendiri.
Di saat pengetatan pembatasan sosial berskala besar PSBB tahap 2 yang makin ketat,
Namun di sisi lain, dengan diizinkannya sholat Id,
Artinya membolehkan ribuan orang untuk berkumpul dalam waktu dan tempat yang sama.
Meski protokol kesehatan di Masjid Al-Akbar Surabaya sangat ketat,
Seperti cek suhu tubuh, masuk bilik desinfektan,
Jarak antar jamaah mencapai 2 meter dan didesain zigzag.
Namun jika sekitar 2.000 jamaah memadati masjid saat sholat Id,
Dikhawatirkan akan mendatangkan masalah tersendiri.
Pelaksanaan sholat Id di Masjid Al-Akbar Surabaya masih belum fix.
Akan kita rapatkan dengan semua pihak, kita analisa, kita kaji.
Insya Allah Senin besok jam 2 siang akan kita rapatkan berbagai macam pihak.
Kemungkinan-kemungkinannya, alternatifnya dan sebagainya.
Senada dengan Pemprov Jatim, Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur.
Mengamini diadakannya sholat Id di Masjid Al-Akbar.
Meskipun tetap menekankan pentingnya standar kesehatan yang ketat.
Agar tidak terjadi penularan COVID-19 di masjid.
Kami sejak awal memang sangat mendukung.
Bukan karena sekarang, supaya sholat Id itu.

itu memang diserahkan kepada dasar masjid
Dan kami menerjemahkan fatwa MUI dari pusat itu, fatwa nomor 14.

Itu memang diserahkan kepada daerah ya.
Jadi kami sangat mendukung ya, silakan di Jawa Timur untuk mengadakan sholat Id.
Tapi tentunya dengan protokol kesehatan.
Namun pimpinan daerah Muhammadiyah Surabaya memiliki pendapat berbeda.
Melalui sekretarisnya, Arif An, sangat menyayangkan keputusan tersebut.
Di saat tren COVID yang terus naik di Surabaya akan sangat membahayakan.
Jika membolehkan ribuan jamaah berkumpul.
Dia menduga hal ini akan memperparah jumlah pasien COVID.
Belum lagi, apabila kebijakan ini ditiru ribuan masjid yang ada di Jawa Timur.
Yang belum tentu memiliki standar kesehatan yang sama dengan Masjid Al-Akbar Surabaya.
Sesuatu yang menurut kita sangat sesalkan.
Keputusan gubernur yang disampaikan ke Masjid Akbar, walaupun itu ke Masjid Akbar ya.
Tetapi itu menjadi efek yang luar biasa di kota Surabaya yang penyebaran COVID-19-nya itu luar biasa.
وأبقى. أفلم يهد لهم. Di Jawa Timur sendiri per tanggal 16 Mei, pasien positif telah mencapai 2.000.
Di antaranya dirawat di rumah sakit, sedangkan yang sembuh 312 dan 196 dilaporkan meninggal dunia.
Ganjar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Ya, di tengah pandemi saat ini ada ironi yang terjadi di depan mata ketika
Maraknya kerumunan massa di sejumlah tempat seperti di pasar, di kantor, atau mungkin di bandar udara ataupun di bandara.
Sebagian pihak menilai kerumunan yang terjadi akibat tidak tegasnya pemerintah dan juga wacana pelonggaran PSBB di sejumlah sektor.
Sementara di sisi yang lain, kegiatan rumah ibadah masih dibatasi.
Fenomena-fenomena ini kemudian memunculkan stigma ataupun kekhawatiran bahwa adanya disparitas soal ketegasan aturan yang kemudian telah dibuat.
Dan benarkah demikian? Lalu seperti apa kemudian masyarakat harus menyikapi?
Aturan yang ada saat ini.
Dan benarkah bahwa ini ada ketidaktegasan dari pemerintah terhadap pelarangan dan juga kerumunan masyarakat di sejumlah tempat?
Kita akan coba bahas pada malam hari ini bersama dengan beberapa narasumber yang sudah bergabung tentu di luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu dari tenaga ahli utama kepresidenan, ada Bang Dhani Amrul Ikhdan. Selamat malam, Bang Dhani.
Selamat malam, Bang Sirait. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

terima kasih bang dhani sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini
Kami juga akan menyapa lewat sambungan Skype pada Kiai Haji Cholil Nafis, juru bicara COVID-19 MUI atau Ketua Komisi Dakwah dan Pengembangan Masyarakat MUI. Selamat malam, Kiai Kholil.
Selamat malam, Mas Renhat. Baik, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Kiai Holil.
Dan kami juga masih menunggu nanti terhubung dengan epidemiologi dari FKM Universitas Indonesia, Tri Yunis Miko Wahyono.
Tapi sampai saat ini belum bisa bergabung bersama dengan kami.
Saya akan coba mulai diskusi pada malam hari ini langsung ke Kiai Holil.
Pak Kiai, bagaimana melihat soal aturan yang terjadi ya?
Ini kemudian ketika kita tahu bahwa ada pernyataan yang disampaikan juga oleh MUI, oleh Sekjen MUI soal kemudian sepertinya ada tumpang tindih atau ada aturan yang pilah-pilih begitu.
Soal membatasi kegiatan masyarakat.
Di sisi lain kita lihat belakangan ini di tempat tempat tertentu, di bandara udara, di pasar misalnya, begitu ramai masyarakat.
Namun di sisi yang lain untuk kegiatan seperti di tempat tempat ibadah ini masih dibatasi.
Apakah Anda melihat ini satu hal yang masih wajar atau memang cenderung ada ketidak tegasan dari pemerintah atau aparat soal bagaimana membatasi kegiatan masyarakat di sejumlah tempat?

Ingin mengingatkan di MUI atau ulama itu perannya kepada pemberian.
Makanya dalam fatwa itu memberikan tiga alternatif di tempat yang sangat rawan.
Tentu kembali pada keterangan pemerintah dari para medis.
Ya, kita lakukan physical distancing, protokol kesehatan di tempat yang sudah mulai ada pelonggaran kembali kepada pemerintah.
Nah, kita berharap pemerintah jangan menjadi kayak MUI, ke mana-mana mengeluarkan ayat dan hadis, sementara memfaktakan di norma hukum.
Itu tidak secara ya tegas, tidak dengan cara transparan. Contohnya beginilah.
Ketika kita melihat fenomena pasar itu full.
Saya lihat fenomena di jalanan sekarang macet kembali.
Sementara di rumah-rumah ibadah kita pegangin agar kita bagaimana bisa memutus mata rantai penularan COVID-19 ini.
Sehingga kami tidak bisa menjawab di depan.
karena memang fenomenanya menjauh
Karena memang fenomenanya menjadi tidak jelas, jadi ambigu.
Satu sisi kita ingin memutus mata rantai penularan.
Jadi kita sampai ibadah pun kita juga mengekang diri.
Sementara di luar bandara, di tempat-tempat umum dengan alasan investasi sangat longgar.
Lalu sebenarnya yang mau kita selesaikan ini persoalan penularannya atau persoalan investasinya.
Nah, bagi kita yang militansi, apalagi masih punya paham bahwa agama itu menyelesaikan dengan doanya.
Agama dengan menyelesaikan dengan pendekatan kepada Sang Khalik.
Ini menemukan momentumnya untuk mereka melakukan pembangkangan.
Tanda kutip pembangkangan.
Bahkan mungkin merasa mendesak karena ini bagian dari hak asasi manusia.
Ini menjadi ambigu.
Kalau seandainya pemerintah mau melonggarkan di tingkat ekonomi atau di pasar tempat kerja.
Coba diawali dulu dengan pelonggaran di tempat ibadah.
Sehingga kita tidak ada kecurigaan bahwa kita dijauhkan dari masjid.
Ini yang muncul di masyarakat.
Menjadi seperti itu.
Dan kami dari Majelis Ulama yang memberikan gambaran itu.
Ya, akhirnya menemukan eksekusi di lapangan yang menjadi ambigu.
Baik Pak Yai.
Jadi intinya adalah kalaupun ada aturan memang harus tegas terhadap semua sektor.
Tapi kalau kemudian dengan alasan investasi atau ekonomi mencegah pengangguran.
Apakah itu tidak bisa diterima secara logis, Pak Yai?
Karena kan memang itu adalah salah satu.
Ee.
Bisa jadi menjadi masalah yang baru ketika memang tidak dicari solusinya.
Jadi antara kesehatan dan juga ekonomi yang memang saling berkaitan satu sama lain, Pak Yai.
Apa pun yang menjadi kebijakan pemerintah pasti buruk.
Karena kondisinya buruk.
Jadi yang diambil adalah hanya yang buruk dibanding daripada yang terburuk.
Hanya saja sentuhannya ke publik itu harus menggunakan tata kerama keagamaan lah.
Ketika kita melihat fenomena umpamanya di bandara sedemikian dibukanya.
Pasar sedemikian dibukanya.
Lalu tidak ada ketegasan sekarang untuk orang melakukan physical distancing, penggunaan masker.
Sementara rumah ibadah diperketat.
Itu kan menimbulkan kecurigaan.
Akhirnya kami pun akan menyampaikan sudah sekarang kalau berkenaan dengan prakteknya di lapangan.
Kita kembalikan kepada pemerintah.
Karena MUI memang tidak punya hak eksekusi.
Hanya memberikan norma hukum.
Kalau memang di situ ada rawan penularan.
Maka kita jangan sampai melakukan ibadah di rumah ibadah.
Karena itu akan menimbulkan kerumunan.
Dan kami tidak pernah dari awal itu melarang orang masuk di rumah ibadah.
Melakukan kegiatan di rumah ibadah.
Yang dilarang adalah berjamaah yang menimbulkan kerumunan.
Meskipun secara pribadi bagi kita, ngapain kita umpamanya mendesak urusan sholat Id.
Itu kan sunnah.
Dengan sholat Jumat pun kita bisa ada toleransi sholat di rumah.
Apalagi dengan sholat Id yang sifatnya adalah hukumnya sunnah.
Jadi kita sebenarnya memproporsionalkan.
Di mana keagamaan kita itu dilandasi dengan ilmu.
Tapi kan akan muncul emosi.
Ngiri pada tempat lain.
Yang itu tidak bersih suci.
Tidak cuci tangan.
Mereka tuh bisa berkerumun.
Padahal itu juga kita nggak bisa memutus mata rantai ini tanpa kerjasama semua.
Sementara di rumah ibadah yang relatif lebih bersih.
Relatif lebih kita menjaga kebersihan.
Karena kita mandi dan wudhu dan cuci tangan itu.
Kita bisa menahan diri demi memutus mata rantai penularan ini.
Dan keadilan ini sebenarnya yang diminta oleh masyarakat.
Kalau enggak, masyarakat nanti menjadi.
Ya mohon maaf mungkin menjadi curiga.
Menjadi cemburu dan lain sebagainya.
Baik, Pak Yai, saya akan langsung ke Bang Dhani.
Bang Dhani, bagaimana tanggapan Anda ini soal kemudian keadilan?
Dan agar tidak ada kecurigaan di antara masyarakat.
Adanya tebang pilih begitu.
Antara aturan yang akan ditegaskan dalam sejumlah sektor.
Bahwa kemudian di sisi yang lain kita tahu sudah ada.
Quote unquote pelonggaran di sejumlah sektor.
Tapi di sisi yang lain kegiatan masyarakat untuk beribadah.
Masih sangat diperketat.
Bahkan memang masih dilarang untuk beribadah di tempat ibadah.
Bagaimana melihat itu, Bang Dhani?
Baik, pertama kami mengucapkan terima kasih.
Atas segala masukan dari Pak Kiai Kholil.
Dan sejumlah kiai di MUI.
Bahwa masukan itu sangat sangat berarti bagi pemerintah.
Untuk melakukan evaluasi.
Terhadap pelaksanaan PSBB di lapangan.
Dan juga menjamin konsistensi pelaksanaan PSBB.
Agar sesuai dengan protokol kesehatan dan aturan yang berlaku.
Termasuk segala macam bentuk bias yang di lapangan yang ada.
Kami juga tidak menutup mata.
Terhadap berbagai bias di lapangan.
Yang membuat jadi terkesan ambigu.
Namun demikian, perlu kami tegaskan kembali bahwa.
Tidak pernah ada yang namanya.
Keputusan untuk melakukan pelonggaran ataupun relaksasi.
Beberapa kali di media saya sudah sampaikan bahwa.
Belum ada keputusan terhadap pelonggaran apalagi relaksasi.
Terlebih lagi Bapak Presiden.
Berkali-kali menyatakan bahkan sampai dengan rapat terbatas tadi siang.
Juga sudah mengatakan bahwa tidak ada itu relaksasi.
Yang ada baru sebatas pengkajian. Pengkajian.
Dan persiapan yang diperlukan.
Oleh pemerintah, kementerian dan lembaga terkait.
Sampai dengan pemerintah daerah.
Memang sudah memenuhi.
Untuk dilakukan pelonggaran.
Dengan beberapa koridor epidemiologis.
Maupun keadaan empiris di lapangan.
Dalam menunjukkan tren penurunan yang signifikan.
Yang sudah cukup banyak.
Ketersediaan rumah sakit dan tenaga medis.
Fasilitas penunjang dan sebagainya.
Yang membuat keputusan itu.
Akan ada pelonggaran ke depannya.
Jadi tidak waktu hari ini ataupun besok, tidak.
Semua dipersiapkan oleh pemerintah.
Baik dalam arti persiapan menuju kehidupan normal.
Maupun apabila terjadi worst case.
Ataupun gelombang kedua.
Itu semua harus dipersiapkan oleh pemerintah.
Nah, oleh karena itu.
Segala macam bentuk evaluasi di lapangan itu.
Kita juga mendengar.
Berbagai bias yang ada.
Maka kita tingkatkan kualitas pemeriksaan di lapangan.
Kita juga menganalisa gap yang terjadi.
Kerjasama dengan pemerintah daerah.
Dan tokoh-tokoh masyarakat sangat diperlukan.
Oke, bukan relaksasi.
Atau mungkin menolak untuk dikatakan adalah pelonggaran.
Tapi kita lihat beberapa hari terakhir.
Fakta empirisnya juga adalah.
Memang terjadi kerumunan, Bang Dhani.
Katakanlah di bandar udara.
Atau mungkin di pasar.
Atau mulai kembali padatnya jalanan.
Pada hari ini.
Dan beberapa hari belakangan.
Ini kan yang kemudian.
Mungkin juga menjadi satu kekhawatiran.
Ini kok tidak adil sekali.
Tampaknya sejumlah tempat sudah mulai ramai kembali.
Sudah mulai terjadi kerumunan masyarakat.
Tapi di sisi yang lain.
Kemudian ini tetap dibatasi. Ini kan.
Kemudian ketegasan tadi.
Yang kita sudah bahas sejak awal.
Yang diperbolehkan itu.
Adalah 11 sektor, 7 sektor.
Yang memang diperuntukkan.
Bagi penanganan COVID-19.
Dan dengan segala macam persyaratan-persyaratan yang ada.
Nah, beberapa waktu yang lalu.
Memang sempat terjadi kerumunan.
Calon penumpang yang akan berangkat.
Dan itu sudah diklarifikasi.
Oleh manajemen Angkasa Pura.
Karena ada suatu proses.
tiketing dan pemeriksaan di sana.
Yang pada waktu itu.
Belum begitu baik.
Dan beberapa hari terakhir ini.
Juga sudah mengalami perbaikan.
Dan tingkat antrian.
Juga sudah di-manage dengan lebih baik lagi.
Daripada yang sebelumnya.
Sehingga kerumunan itu.
Bisa diminimalisir.
Nah, kemudian mengenai
Ini juga kita lagi melihat.
Karena keramaian itu kan ada magnetnya, Pak.
Magnet itu kita melihat.
Itu sumbernya apakah dari
Perkantoran ataukah dari
Transportasi publik atau dari seperti apa.
Ini gugus tugas dan pemerintah provinsi.
Menginventarisasi di mana permasalahannya.
Tapi yang jelas, Mas.
Perlu kita yakinkan.
Kepada masyarakat bahwa.
Kalau kita ingin menang COVID,
Itu ada rumus ya, Pak. Menang.
Itu rumusnya adalah.
MC ya, menang COVID.
Sama dengan implementasi PSBB.
Plus disiplin diri.
Dan itu harus berjalan secara simultan.
Tidak bisa satu sama lain terpisahkan.
Nah, ini yang perlu kita sosialisasikan.
Dan aparat juga di lapangan.
Sudah diminta oleh Presiden.
Untuk meningkatkan kedisiplinan.
Meningkatkan pengawasan.
Dan memberikan sanksi sesuai dengan aturan.
Dan pedoman yang berlaku.
Apabila ada pelanggaran-pelanggaran.
Kita juga melihat berbagai dinamika.
Di lapangan dan bias itu.
Dan sudah tersambung dengan kami juga.
Bergabung dalam diskusi ini.
Sudah ada Pak Triunis Miko Wahyono.
Epidemiolog dari FKM Universitas Indonesia.
Selamat malam Pak Miko.
Pak Miko tadi sudah mendengar ya percakapan sejak awal dan.
Kita harus jeda dulu, Pak Miko.
nanti saya akan ke anda untuk membahas
Soal kalau kita bicara soal rumus menang COVID itu.
Yang tadi sempat disinggung oleh Bang Dhani juga.
Apakah kemudian situasi kita hari ini
Kita sudah menuju ke arah untuk menang.
Apalagi kita lihat ada sejumlah kerumunan masyarakat.
Yang kembali terjadi.
Nah, ini melihat fakta-fakta ini.
Bagaimana Anda melihat potensi kita?
Untuk bisa betul-betul bebas dari COVID-19.
Kami akan bahas.
Jadi bagaimana Anda melihat rentetan aturan ya, ataupun mungkin juga banyak yang mengatakan tidak tegas soal aturan terhadap sejumlah sektor, sehingga
Kalau kita bicara soal bagaimana bisa menang melawan COVID-19 saat ini.
Anda punya pandangan seperti apa, Pak Miko? Jadi di Indonesia sekarang kasusnya sudah 18.000 dan Indonesia bukan negara kecil.
Negara yang luas.
Negara yang banyak penduduknya.
Provinsi dan 500 lebih kabupaten.
Jadi sebaran kasus COVID-nya pun beragam.
Dari Jakarta yang terbanyak.
Kemudian Jawa Timur.
Kemudian Jawa Barat.
Kemudian Jawa Tengah, dan sebagainya.
Nah, terus harusnya.
Menurut saya setiap provinsi.
Jadi harusnya provinsi yang.
Pasien COVID-nya sedikit.
Seperti NTT, kemudian.
Kemudian di treat berbeda dengan.
Pasien COVID-nya begitu. Jadi.
Seperti Jakarta, kemudian Jawa Timur.
Menang melawan COVID.
Saya sangat berbeda dengan.
Kalau Pak Dhani itu penanganan COVID-nya dengan.
Kuncinya adalah deteksi.
Sekarang deteksi di Indonesia sudah cukup bagus.
Pasien sehari begitu.
Yang positif dapat dideteksi.
Ini berlaku di setiap provinsi.
Baik yang dari masuk dari Jakarta maupun.
Masuk di provinsi lain.
Dideteksi kemudian bisa.
Pendatang dari jalan raya.
Kayak jalan laut kayak begitu.
Dia dapat mendeteksi.
Kemudian di daerahnya.
Atau di provinsi dapat deteksi.
Maka ke setiap provinsi.
Harusnya mampu melakukan itu.
Kedua adalah isolasi kasus.
Setiap kasus yang diisolasi.
Harus diisolasi begitu.
Mau di rumah, mau di rumah sakit.
Maka isolasi mandiri.
Ini harus diawasi begitu.
Jadi harus benar-benar diawasi.
Supaya tidak ada penularan begitu.
Ketiga adalah kontak tracing begitu.
Kontak tracing semua yang kontak terhadap kasus.
Itu harus ditanyakan.
Harus di tracing.
Kemudian harus diisolasi begitu.
Sampai dia positif atau tidak.
Social contact, social.
Distancing adalah tambahan.
Keberhasilannya harus ada indikatornya.
Untuk memantau itu.
Itu yang kelima. Oke.
Baik, Pak Miko.
Melihat belakangan ini ada banyak sekali kerumunan.
Yang terjadi di sejumlah tempat.
Baik itu mungkin di pasar.
Atau sejumlah masyarakat yang masih ingin tetap beribadah.
Di tempat ibadah.
Atau di bandar udara.
Anda membaca fenomena ini seperti apa?
Apakah memang ini mempersulit keadaan?
Kalau memang itu terus tidak ditegaskan aturannya atau bagaimana?
Itu adalah salah satu indikator dari social distancing. Begitu ada kerumunan.
Begitu, itu social distancing-nya atau PSBB-nya gagal.
Jadi harusnya bukan hanya itu saja begitu.
Orang yang hanya di rumah dipantau berapa persen yang bekerja di rumah.
Kemudian hanya di rumah, kemudian berapa persen transportasi berjalan.
Kemudian beberapa persen kerumunan yang terjadi.
Jadi itu harus dipantau di dalam PSBB.
Kalau nggak dipantau, kita nggak tahu keberhasilan PSBB begitu.
Oke, baik. Saya ke Bang Dhani.
Sebelum nanti saya akan ke Pak Yai lagi, karena Bang Dhani terbatas waktunya.
Bang Denny, jadi kalau kita bicara soal bagaimana kegiatan masyarakat di tempat ibadah.
Apakah ada rencana untuk kemudian membuka kembali ruang-ruang tempat-tempat peribadatan?
Seiring dengan sudah mulai ramainya akhirnya masyarakat ke sejumlah tempat, ke pasar dan sebagainya.
Ya, tentu dalam koridor sudut pandang pemerintah.
Karena kita concern kepada implementasi PSBB dan juga evaluasi yang harus dilakukan.
Dalam pelaksanaan SPBB di provinsi dan kabupaten sudah menetapkan PSBB.
Tentu segala macam bentuk penyesuaian-penyesuaian di lapangan.
Kita dalam koridor mengevaluasi efektivitas pelaksanaan di lapangan.
Dan juga kemungkinan-kemungkinan terjadi risiko-risiko yang ditimbulkan.
Termasuk di tempat peribadatan.
Namun kita juga yakin dan percaya bahwa pemerintah daerah.
Pasti sudah memikirkan mitigasi-mitigasinya dari yang kecil sampai yang terbesar.
Dan MUI kan sudah menyatakan asalkan bisa terkendali pemerintah.
Pemerintah daerah bisa menetapkan bahwa daerah tersebut terkendali.
Nah, kata-kata terkendali itu kan tentu harus dilihat dalam skup yang lebih wise.
Juga dalam skup yang lebih luas, dalam tinjauan berbagai disiplin ilmu.
Khususnya ilmu epidemiologis dan juga ilmu manajemen risiko.
Nah, oleh karena itu tentu pemerintah mengharapkan agar kita semua kembali.
Kepada protokol kesehatan, kepada implementasi PSBB.
Dan bisa memitigasi risiko sampai dengan risiko yang lebih besar.
Nah, kira-kira message-nya seperti itu, Pak.
Oke, baik. Saya ke Pak Yai Holil dulu. Pak Yai, ada yang ingin Anda tanggapi?
Pak Yai silahkan.
Iya, saya mengapresiasi kepada IPK dari pemerintah ya, Pak Dhani.
Dan tadi juga dari Pak Miko sudah jelaskan berkenaan dengan kita memantau.
Berada di rumah maupun orang yang keluar rumah.
Nah, kalau kita membebaskan sekian orang-orang untuk bergerak,
Apalagi kita masih mendengar, mencium tentang seperti halnya orang yang bisa melakukan perjalanan dengan surat.
Itu tingkat kedisiplinnya juga masih belum bisa terpenuhi.
Dan fenomenanya sekarang di bawah ini kita sudah menemukan orang berkerumun dengan di berbagai sektornya.
Ini sebenarnya yang kami minta adalah ketegasan pemerintah untuk melakukan PSBB.
Gitu loh. Meskipun kita memang memberikan kelonggaran ketika memang dibuka ya dibuka semua, kalau memang ditutup, ditutup semua. Sehingga masyarakat itu bisa mudah dikendalikan karena dianggap di dalam tindakan yang adil. Tapi kalau ada satu yang diperketat, sementara yang di aspek lain dilonggarkan, sehingga nanti masyarakat itu sulit untuk dikendalikan karena merasakan ada ketidakadilan. Meskipun kita sama-sama tahu.
Ini sama-sama membahayakan kepada kita. Nah, oleh karena itu mari kita satu langkah, mana yang memang harus didisiplinkan.
Dan mana yang memang tidak.
Ya contohlah yang jelas tadi saya dengar beritanya juga di CNN Indonesia.
Seperti di Pasar Tanah Abang, di jalanan juga kita sudah penuh.
Gimana sekarang pemantauan yang awal ketat, orang yang tidak pakai masker itu dicegat.
Lalu diberi masker. Itu sekarang seakan-akan bebas begitu saja.
Tidak ada kendali apa-apa.
Orang yang jualan nutup jalan seperti di pasar-pasar, pasar kaget, itu sekarang kayak bebas gitu saja.
Gimana kalau itu orang yang di pasar berkeringat aja bisa.
Terus kita masjid mau kita batasi meskipun di area yang rawan.
Nah, saya setuju dengan Pak Miko, gimana kita bisa memitigasi risiko ini.
Dan bisa juga kita memutus mata rantai.
Tentu dengan kajian medisnya dan juga kajian di berbagai sektornya juga.
Termasuk ekonominya juga.
Bang Dhani, terakhir dari Anda tanggapan bagaimana?
Ya, silakan Bang Dhani, ada tanggapan ini soal kemudian evaluasi lagi-lagi implementasi PSBB.
Kalau sudah ada kerumunan, artinya kalau tadi Pak Miko katakan.
PSBB bisa dikatakan gagal sebetulnya.
Sebetulnya kalau dibilang gagal kan PSBB itu kan berlaku per wilayah ya.
Per daerah. Dan per daerah itu dievaluasi berdasarkan indikator-indikator.
Karakteristik masyarakat dan implementasi dari PSBB di sana.
Jadi itu semua ada alat ukurnya, Pak.
Di DKI bisa dikatakan berhasil.
Tapi menjaga konsistensi itu, Pak, yang paling sulit.
Ketika dibilang berhasil, sempat menurun, tapi sekarang naik lagi.
Dan ternyata ada keramaian, hari ini juga ada titik-titik kemacetan.
Di beberapa tempat-tempat strategis di jalan-jalan protokol ibu kota.
Itu juga menjadi concern kita.
Menjaga konsistensi ini sulit, Pak.
Kita juga sadar.
Masyarakat kita semua ya, tidak hanya masyarakat, ya aparat semua.
Kita di pemerintah juga sama.
Jadi yang paling penting itu adalah menjaga konsistensi.
Ketika PSBB ini belum dilonggarkan atau apalagi belum dicabut ya.
Harusnya kita konsisten dengan segala protokol yang ada.
Dan itu juga di beberapa daerah.
Namun tadi mas, dalam pelaksanaan ini tentu kan sangat dinamis, ya kan?
Bisa saja dalam waktu beberapa hari ke depan.
Ada pengetatan karena ada eskalasi.
Dan bisa juga ke depan kalau sudah turun ada pelonggaran.
Jadi ini memang tidak bisa kaku juga kita menafsirkan implementasi PSBB ini.
Termasuk bisa saja kemudian nanti tempat ibadah dibuka kembali dengan sejumlah protokol kesehatan misalnya?
Ya, apabila kondisi-kondisi secara epidemiologis itu menunjukkan tanda-tanda penurunan yang cukup signifikan,
Segala kemungkinan itu bisa saja terjadi.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Dan itu harus dipersiapkan, Pak.
Dan ini perlu dipisahkan juga protokol-protokolnya apabila terjadi penurunan dalam periode ke depan. Sebenarnya rumah ibadah nggak boleh dikunci, Pak.
Oke, baik. Terima kasih Bang Dhani sudah bergabung bersama dengan kami.
Saya akan lanjutkan dengan Pak Kiai Holil.
saya akan lanjutkan juga dengan pak miko
Pak Miko, kalau dari kacamata Anda, ini apakah kita sudah sampai di tahapan atau di situasi yang memang ini sudah bisa membuka sejumlah kelonggaran tempat tempat umum?
Termasuk juga tempat ibadah atau apa pun itu.
Dengan sejumlah protokol kesehatan.
Nanti dijawab Pak Miko usai jeda, kami akan segera kembali.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya akan lanjutkan dengan Pak Miko.
Di ujung telepon, Pak Miko, dalam situasi kalau kita bicara soal implementasi aturan,
Soal pelanggaran dan lain sebagainya.
Dalam situasi wabah seperti ini, Pak Miko, seberapa bahaya ketika pemerintah tidak tegas terhadap semua aturan yang telah dibuat dalam situasi wabah yang tengah kita hadapi saat ini?
Ya, sekarang pada saat kasus barunya banyak sekali, saya pikir bukan ideal untuk membuka apa pun.
Sekarang harusnya pemerintah lebih strict.
Bahkan kalau bisa dilakukan isolasi.
Semua di rumah begitu.
Kalau yang pergi itu harus dengan surat tugas begitu.
Jadi bisa di screening sekarang, apalagi di Jakarta begitu.
Implementasi ini tidak sama di semua provinsi.
Kalau Jakarta menurut saya lakukan se-strict mungkin, sebaik mungkin sehingga hang keluar hanya yang punya keperluan dengan surat tugas.
Kemudian di provinsi lain ya tentu akan berbeda begitu.
Implementasi PSBB-nya begitu.
Tidak se-strict di Jakarta begitu.
Jadi kalau di provinsi lain ya akan terjadi berbeda begitu.
Jadi kalau menurut saya semua provinsi diberlakukan berbeda sesuai dengan jumlah kasusnya.
Kalau kasus minimal, kalau sudah kasus minimal nol aja.
Itu kalau nol amal dalam seminggu atau 2 minggu.
Kemudian kalau kasus minimal.
1212 juga aman.
Kemudian kalau ke Jakarta mungkin nggak amat lama untuk menunggu kasus nol begitu.
Jadi sampai kasus minimal dia seminggu 2 minggu stabil.
Kemudian jamin bahwa isolasi kasus dapat dilakukan dengan baik.
Kemudian dijamin kalau isolasi kontaknya juga bisa dilakukan dengan baik.
Maka bisa dibuka bertahap begitu.
Apa yang dibuka.
Ya sekolah dulu.
Kemudian baru industri yang aman.
Dulu begitu.
Kalau mau dibuka begitu.
Jadi kira-kira begitu.
Pak Miko, yang jelas saat ini di beberapa pemberitaan ya, mungkin masyarakat juga sudah mulai mendapatkan informasi bahwa ada skenario membuka pusat perbelanjaan di awal bulan Juni.
Atau membuka kembali kegiatan belajar mengajar.
Dengan fakta wabah yang tengah dihadapi oleh kita saat ini.
Apakah sudah saatnya itu atau sudah bisa ini semua dilonggarkan kembali?
Atau seperti yang Anda katakan untuk di Jakarta misalnya, justru saat seperti ini adalah saat-saat di mana harus lebih strict lagi dibanding sebelumnya.
Jadi tidak semuanya, tidak semua provinsi bisa membuka pada bulan Juni.
Tolong dilihat penurunannya pada setiap provinsi.
Jadi kalau penurunannya sudah stabil dalam waktu seminggu begitu, dia tetap pada nilai itu.
Dan kedua, dijamin isolasi kasusnya, kemudian dijamin isolasi kontaknya, dan dijamin deteksinya baik.
Begitu kalau ada kasus baru yang masuk atau orang luar masuk, kemudian dapat dideteksi dengan baik.
Maka tidak ada penularan lagi.
Maka itu bisa dibuka bertahap begitu.
Jadi mulai yang paling aman sekolah, kemudian industri-industri yang aman begitu.
Jadi dipikirkan keamanan dari.
Oke, bagaimana dengan tempat ibadah, Pak Miko?
Tempat ibadah kalau menurut saya sih kalau pakai masker dan jaga jarak begitu aman.
Karena kalau dipakai masker ya jaga jarak paling bisa stoknya bisa diatur dengan baik.
Kecuali kalau ada pelanggaran ya ada hukuman begitu.
Saya ke Pak Yai Holil. Pak Yai,
Untuk fatwa ya ataupun imbauan dari MUI untuk umat Islam di seluruh Indonesia, artinya memang.
Ada perbedaan juga ya Pak Yai soal di mana kemudian lebih baik boleh sholat Idul Fitri.
Atau mana yang lebih baik di rumah saja? Karena kan tentu di setiap provinsi berbeda-beda. Seperti apa, Pak?
Ya, saya ingin meluruskan paham tadi dari Pak Dhani tentang membuka masjid. Masjid.
Sampai sekarang jangan pernah ada yang ditutup.
Semua masjid dibuka.
Bagi muadzinnya, bagi takmirnya.
Yang tidak boleh adalah orang-orang yang di rumah itu berkerumun sholat di masjid.
Kalau itu ada di tempat yang rawan yang memungkinkan untuk menular kepada yang lain.
Jadi masjidnya jangan pernah ditutup.
Jangan sampai punya persepsi masjid digembok gara-gara COVID-19.
Apalagi tadi Pak Miko menyampaikan, ternyata masjid lebih bisa untuk dijaga penularannya.
Dengan physical distancing dan protokol kesehatan itu.
Memang ada bedanya di tempat yang mamanya steril, yang tidak pernah ada terjadi apa-apa.
Orang dalam tak pernah interaksi dengan luar.
Orang luar nggak pernah masuk ke dalam, bisa melakukan isolasi komunitas di satu daerah.
Itu bisa dilaksanakan sebagaimana biasanya.
Artinya tetap menjaga protokol kesehatan, ya sholat biasa.
Stopnya rapat kalau memang itu ada isolasi mandiri atau isolasi komunitas.
Atau di tempat terpencil, kita kan bicara Indonesia.
Seperti halnya di daerah Jawa Timur yang terpencil, di Madura, di Jember.
Atau NTT, di Lombok, itu kan bisa beda-beda masing-masing tempat.
Tapi yang diberlakukan PSBB.
Kalau itu masih belum bisa melakukan isolasi komunitas.
Tentunya baiknya sholat di rumah saja untuk menghindari penularan COVID-19 dengan kita berkerumun.
Tapi sekiranya menurut medis dan menurut kewenangan pemerintah daerah sudah bisa dilakukan.
Dengan tadi banyak ahli seperti Pak Miko menyampaikan.
Sajadah sendiri, tempatnya juga renggang.
Ada protokol, ada physical distancing, protokol kesehatan dipenuhi, kenapa tidak?
Kalau kita di bandara aja orang dekat-dekat bisa berangkat.
Kenapa kita masuk ke rumah ibadah tidak bisa kita lakukan mitigasi resiko itu?
Sehingga kalau orang punya ketika suhunya di atas 38 atau 40 ke atas tidak boleh masuk.
Sehingga kita di sana bisa dimitigasi.
Hak rakyat mendapatkan ketenangan itu bisa terpenuhi.
Hayat umat juga begitu.
Karena kalau nanti umat itu panik, merasa tidak ada pegangan keagamaannya.
Malah dia dengan sendirinya mudah terserang dengan penyakit.
Apakah itu karena pandemi COVID-19?
Atau terserang penyakit lainnya. Karena panik itu adalah awal dari masuknya penyakit.
Oleh karena itu sandaran agama lalu kembali kepada agama.
Itu bagian dari obat. Jadi sabar itu awal dari kesembuhan.
Panik awal dari sakit.
Nah, itulah yang harus kita pecahkan.
Tidak hanya semata-mata hanya persoalan ya medis saja.
Tapi ada aspek psikologis.
Masyarakat yang harus dibimbing.
Dan sekarang melihat fenomena masyarakat nahan diri ke masjid.
Di tempat mereka yang paling mereka rindukan.
Bahkan mungkin berani mati sebagian paham itu.
Demi dia datang ke masjid, tiba-tiba mendapatkan di luar yang longgar.
Meskipun tidak dilonggarkan, tapi sudah tidak disiplin lagi penegakan hukumnya.
Apalagi meskipun tidak diputuskan, isunya sudah berdamai dengan COVID.
Lalu kita diberikan nanti relaksasi, dibukanya sebagian.
Kenapa yang tempat di mana kita bisa berlindung?
Dan kita bisa menguatkan batin kita, malah kita tidak diberi kelonggaran.
Akhirnya begitu masyarakat, meskipun kami menahannya.
Kalau itu sekiranya secara menurut ahli akan menularkan kepada yang lain.
Oke, Pak Yai, jadi sebetulnya apa yang Anda harapkan?
Apakah memang lebih baik tempat ibadah juga sudah mulai diperbolehkan?
Untuk masyarakat datang dengan sejumlah protokol kesehatan.
Atau dengan sejumlah penyesuaian-penyesuaian.
Atau memang lebih baik tahan dulu dan ikut.
Mematuhi aturan aturan yang sudah dibuat.
Meskipun di sisi yang lain, di sektor yang lain.
Sudah banyak yang aturan aturan itu akhirnya tidak tegas untuk diterapkan.
Kalau saya berpikir sebagaimana fatwa di MUI.
Nomor 14 Tahun 2020 di area PSBB.
Yang di situ tidak kita bisa melakukan isolasi komunitas.
Maka seluruhnya lebih baik di rumah saja.
Dan tapi masjid tetap ramai. Imam rawatibnya tetap ngimamin.
Dengan di belakangnya mungkin jadi makmum itu marbotnya saja atau takmir saja.
Nanti di guidance dari masjid orang ngaji di rumah masing-masing.
Di area yang tidak diberlakukan PSBB.
Lalu di tempat itu menurut medis, menurut kewenangan itu bisa dilakukan.
Dan bisa dimitigasi risiko.
Risikonya ya sholat sebagaimana mestinya.
Ke masjid sebagaimana mestinya tetap dengan mengikuti protokol kesehatan.
Sehingga kita lebih bijak ketika kita juga membatasi di PSBB itu untuk tidak ke masjid.
Karena memang mau menolak atau mau memutus mata rantai penularan.
Begitu juga saya berharap tempat-tempat keramaian yang menimbulkan kerumunan.
Di situlah harus ditindak dengan tegas.
Bagaimana kami ke tempat ibadah pun kami tidak datang gitu.
Jadi memang yang tentu harus disoroti adalah ketegasannya tadi itu ya Pak Yai.
Ketegasan untuk soal ketegasan terhadap aturannya.
Jadi untuk semua lini ini berlaku begitu maksud Anda?

Iya, jadi kan tadi lihat.
Situasi, kondisi naik turun kan tidak begitu.
Secara ilmiah dan menurut orang yang bisa dipersulit Pak Miko tadi sampaikan.
Itu harus diperketat. Loh kok malah sekarang diperlonggar gitu.
Meskipun keputusannya tidak berubah, tapi pelaksanaannya sudah berubah.
Baik, Pak Miko, terakhir dari Anda.
Apa yang ingin Anda sampaikan, Pak Miko, terakhir ketika melihat
Sudah muncul kembali kerumunan masyarakat.
Aktivitas juga mungkin perlahan perlahan sudah mulai.
Kembali ke normal meskipun dengan new normal, sementara kita lihat kurvanya juga masih fluktuatif atau bahkan yang positif juga masih bertambah, kayaknya cukup banyak.
Jadi saya minta membedakan antara provinsi yang banyak kasusnya dengan provinsi yang sedikit.
Juga kabupaten yang banyak dengan kabupaten yang sedikit.
Jadi kabupaten yang melaksanakan PSBB dengan provinsi yang melaksanakan PSBB dengan kabupaten yang melaksanakan PSBB dan tidak begitu.
Jadi tolong juga dibedakan antara kabupaten yang tidak ada kasusnya, yang ada kasusnya sedikit, dan kasusnya banyak begitu.
Jadi kalau ada perlakuan, harusnya ada perlakuan antara kabupaten yang nggak ada kasusnya, kemudian kabupaten yang sedikit kasusnya.
Kabupaten yang banyak kasusnya.
Jadi harusnya gugus tugas provinsi concern terhadap kabupaten-kabupatennya tadi begitu, yang ada, yang nggak ada begitu.
Nah, kemudian pelaksanaan kerumunan tadi harusnya yang pasti harusnya satu, pakai masker, itu harus dilakukan di mana pun.
Kemudian jaga jarak harus dilakukan di mana pun.
Kemudian satu lagi, jaga kebersihan atau higiene pribadi harus dilakukan.
Nah, kerumunan ini akan berbeda begitu.
Jadi kalau sholat ya boleh di kabupaten yang nggak ada kasusnya begitu.
Kemudian dengan jarak tetap ya, tadi kan jaga jarak harus tetap dilakukan.
Kemudian yang melaksanakan PSBB ya tidak boleh melakukan kerumunan.
Kemudian itu berarti menjadi hambatan dalam transmisi COVID.
Jadi di provinsi atau kabupaten yang melaksanakan PSBB tidak boleh ada kerumunan. Oke.
Oke, katakanlah di Jabodetabek, evaluasi Anda soal PSBB sejauh ini, Pak Miko.
Iya, jadi karena nggak ada indikatornya, ini hanya kesan pribadi.
Kemudian ke jalan-jalan berkurang ke apa namanya kendaraannya mobil.
Tapi motor bertambah.
jadi itu menurut saya
Menunjukkan bahwa indikator PSBB nggak berhasil.
Jadi kerumunan masih terjadi banyak di pasar.
Kemudian di tempat-tempat umum masih terjadi kerumunan.
Jadi kita buat ya transmisi ya pasti akan berjalan begitu.
Penularan pasti akan berjalan.
Kasus jadi lebih banyak sekarang 600 sehari.
Atau di Jakarta mungkin ada 200-an begitu atau 100-an begitu.
Jadi itu harus dibatasi.
Jadi nggak boleh ada kerumunan, nggak boleh ada transportasi.
Jadi itu menunjukkan sepi kendaraan.
Yang terjadi saat ini menurut Anda apakah ini karena faktor ketidak tegasan?
Atau ketidaksadaran, ketidakpedulian masyarakat?
Semua campur aduk.
Jadi jangan salahkan masyarakat begitu.
Yang kedua, karena juga penyuluhan kesehatannya tidak seluruhnya banyak gitu.
Dengan nyanyi-nyanyi begitu, dengan promosi yang salah ya mungkin message-nya belum sampai ke masyarakat.
Tapi yang satu lagi adalah kebutuhan ekonomi.
Itu harus dipikirkan secepat mungkin kita keluar.
PSBB satu kali atau 2 minggu itu pasti nggak cukup.
Jadi dua kali juga pasti nggak cukup.
Mungkin hanya 2 bulan begitu.
Jadi empat kali mungkin baru akan memadai begitu.
Jadi kalau sekali lagi sebulan lagi maka itu akan turun begitu.
Kalau PSBB-nya indikatornya dipantau.
Pak Yai, apa yang ingin Anda sampaikan kepada umat Islam?
Terutama ini menjelang Idul Fitri.
Di mana ada kerinduan yang begitu besar untuk sholat di masjid.
Misalnya, tapi di sisi lain juga ada aturan yang harus dipatuhi bersama.
Seperti apa kemudian semuanya harus menyikapi situasi yang sulit seperti ini?
Ya, kita harus tetap berpedoman kepada ayat Al-Quran.
Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum.
Jadi masyarakat tolong taati para ulama.
Ulama lah yang akan berkoordinasi dengan pemerintah.
Itulah pemerintah.
Nanti apa yang kita laksanakan rindu bisa kita pahami.
Dan kita juga rindu semua.
Tetapi beragama itu tidak hanya dengan perasaan tapi juga dengan ilmu.
Oleh karena itu tanggung jawab kita sebagai penganut agama Islam.
Maka ikutlah para ulama.
Ia akan bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan dalam pelaksanaan keseharian dan pelaksanaan di lapangan.
Kita juga taat kepada pemerintah.
Karena ulil amri dari kita.
Dan kita tidak perlu memaksakan diri.
Karena kalau kita berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala,
Keterbatasan-keterbatasan ini telah mencatat kebaikan-kebaikan kita.
Yang pernah kita lakukan pada sebelumnya.
Pada saat tidak ada COVID-19 ini.
Percayalah dengan kesabaran kita.
Percayalah dengan tawakal kita.
Dan mengikuti para ulama dan pemerintah.
Insya Allah Allah akan memberikan pahalanya.
Dan tak berkurang sedikit pun dari nilai ibadah kita.
Untuk yang kita niatkan.
Karena Allah telah memberikan janjinya.
Bagi orang yang biasa berbuat baik.
Lalu kemudian ia terhalang.
Karena ada penyakit atau lain hal.
Tetap mencatat kebaikan itu.
Sebagaimana kebaikan yang biasa dilakukan.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Kiai Kholil Nafis.
sudah bergabung bersama dengan kami malam hari ini
pak amiko terima kasih banyak
Tentu kita berharap ada perbaikan.
Baik dari segi aturan.
Dan juga dari kita sendiri sebagai masyarakat.
Untuk bisa berkontribusi demi menghilangkan.
Atau mengurangi penyebaran virus.
covid sembilan belas di indonesia
Terima kasih banyak Pak Kiai.
Dan juga terima kasih banyak Pak Miko.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Dengan informasi Kementerian BUMN.
Membantah mewajibkan pegawai.
Yang berusia di bawah 45 tahun.
Untuk masuk kerja pada tanggal 25 Mei.
Kami akan segera kembali.